Sejak akhir Juni lalu, Pasar Pramuka tidak lagi menjual obat-obatan penanganan COVID-19.
Karena tidak ada pasokan dari distributor.
Hal ini pun berdampak pada omset pedagang.
Sebelum pandemi, omset harian pedagang Pasar Pramuka sekitar 15 hingga 20 miliar rupiah per hari.
Selama lonjakan COVID-19 terjadi pada akhir Juni hingga Juli lalu.
Permintaan vitamin di pasar Pramuka meningkat hingga 70%.
Namun sejak Juni, obat penanganan COVID seperti chloroquine, remdesivir,
Acetazolamide maupun ivermectin tak lagi dijual.
Pemasukan pun turun gratis menjadi 2 hingga 3 miliar per hari.
Omset terbesar diperoleh dari penjualan vitamin, masker maupun desinfektan.
Sedangkan penurunan terbesar terjadi pada toko-toko yang menjual alat kesehatan non-COVID.
Yang mencapai 50% lebih.
80 dari 249 toko di Pasar Pramuka telah mengalami pergantian kepemilikan selama pandemi.
Di Pasar Pramuka, lapak dengan ukuran 2 x 2 meter.
Disewakan 5 juta rupiah per tahun dengan biaya retribusi per bulan sebesar Rp361.000 per bulan.
Udah hampir 80 toko.
Hampir 80 toko udah.
Kan gitu. Nah, sekitar 80 toko di Pasar Pramuka ini.
Mereka juga tidak menjual obat-obatan seperti kayak begitu.
Kemudian obat-obatan yang biasa dicari masyarakat tidak lagi dicari.
Dari daerah-daerah juga tidak mengambil lagi.
Otomatis udah nggak sanggup lagi untuk menggaji pegawai.
Untuk membayar istilahnya bulanan kita.
Kita bayar CMS segala macam.